Saat ini saya sedang bersama teman-teman dari Project Warkop DKI Reborn Jangkrik Boss Part 1.
Apa kabar teman-teman?
Baik, baik, baik. Sudah.
Ada Tora, Vino, Abi, dan juga Om Indro.
Sehat semua alhamdulillah.
Saya ke tiga-tiga orang ini dulu.

kita tamu di sini
Baik, terima kasih. Kita tamu di sini. Oh iya benar. Iya benar.
Tora, Vino, Abi, boleh diceritain nggak?
Awal ketika diajakin untuk gabung dalam Jangkrik Boss Part 1 ini langsung mengiyakan atau
Aduh, kayak gue nggak berani nih, sampai akhirnya mau gitu.
Mari Pak, saya wawancara dulu.
Boleh taruh di
Saya sempat nolak ya, karena waktu itu saya dapat tawaran untuk di film Bangkit.
Tapi terima kasih loh.
Saya nggak sempat nolak ya, karena kebetulan saya juga nggak ada kerjaan.
Jadi ya saya terima aja.
Alhamdulillah ada tawaran ya. Iya.
Alhamdulillah pas lagi nggak ada kerjaan, pas ada tawaran.
Langsung ditawarin jadi Indro pada saat itu, Tor?
Waktu itu saya ditawarin jadi.
Ya, kebetulan jadi Om Indro.
Intinya ditawarin langsung iya ya, Tor.
Vino pasti tawarin jadi almarhum Om Kasino gitu kira-kira. Jadi.
Jadi Om Kasino gitu.
Kaget lah maksudnya, mungkin gue jadi salah satu bagian orang yang termasuk menolak gitu ya.
Ini Warkop di apa namanya, mau dibikin lagi, mau jadi kayak apa gitu kan.
Tapi setelah mendengar dengar dengar dari produser, dari Dr. Anggi, terutama dengar dari Om Indro,
Ya sebagai orang yang mengidolakan Warkop.
Dan pengen Warkop terus ada gitu.
Ya lo harus berbuat sesuatu gitu.
Mungkin film ini adalah langkah kecil dari saya dan teman-teman untuk bikin generasi yang di bawah kita juga mengenal pahlawan-pahlawan kita sebelumnya.
Pahlawan ini maksudnya Warkop itu sendiri.
Abi pas ditawarin jadi almarhum Om Dono.
Ini kan tantangan tersendiri nih Bi pas Anda ditawarin.
Pertama kali denger yang saya lakuin adalah nemuin Pak Bapak Indro.
Pertama masih belum yakin tuh saya bertanya bahwa.
Pertanyaan saya selalu dari pertama, setiap sama orang yang mau kerja bareng sama saya, percaya nggak sama saya?
Kalau Pade percaya, Anggy Umbara sutradara percaya, produser percaya, saya akan mencoba memberikan yang terbaik.
Mereka percaya sama saya.
Ini kan bukan hanya sebuah grup komedi gitu kira-kira, tapi living legend, sebuah icon komedi Indonesia.
Pasti ada tantangan bagaimana Anda memainkan lalu harapan masyarakat juga tinggi akan film ini begitu.
Bagaimana Anda menyiasati ini supaya harapannya penonton nanti ya tidak meleset lah dari yang akan mereka tonton?
Yang menyiasatin itu kebetulan Anggy Umbara sendiri.
Sutradaranya ya berarti ya?
Dia menyewa seorang konsultan komedi.
Untuk menjaga komedi yang kita mainkan.
Jadi lucu atau nggak lucu, salahin dia.
Sebut namanya.
Oh, Ari Kriting.
Jadi begitu dapat skrip, kita nggak reading dulu.
Kita ngebahas skrip, kita rombak lagi skrip sama-sama.
Kita tambah-tambahin jargon-jargon gitu ya.
Terus kita pokoknya kita rubah sama-sama sehingga kita pikir.
Warkop yang akan muncul ini seperti ini gitu.
Yang mewakilkan generasi tua dan semoga bisa.
Diterima generasi yang lebih muda ya kiranya. Generasi yang lebih muda.
Ini ada, saya sempat baca beberapa media juga bilang ketika
Om Indro melihat teman-teman ini mulai syuting awal-awal.

Karena apa sih Om sampai terharu begitu?
Enggak, waktu dari kan saya menemani mereka 2 bulan.
Setiap hari saya menemani mereka.
enggak bosen om dua bulan ketemu mereka gitu
Awal ya, awal sebelum syuting.
Saya bukan masalah bosan apa nggak bosan.
Saya curiga aja sama mereka.
Saya curiga dia cuma duit doang nih.
Nggak kepengen buat.
Ada passionnya, Om ya.
Ketika mulai eksekusi syuting, mereka pakai pakaian, mereka pakai.
Pakai apa segala.
Saya kayak ngelihat kami gitu.
Pada saat dulu ketika Om masih barengan sama Om Dono Kasino ya?
Kalau untuk Anda bertiga, apa sih artinya Warkop DKI bagi Anda?
Terhadap seni, terhadap keluarga.
Kalau saya sih hero.
Pahlawan itu kan bukan cuma yang ada di medan perang.
Saya kerja di entertainment, saya juga punya pahlawan gitu.
Nah, pahlawan itu salah satunya adalah Warkop ini.
Jadi ketika saya mengidolakan pahlawan-pahlawan saya pengen generasi di bawah saya juga melihat pahlawan-pahlawan saya.
Makanya dengan adanya Warkop DKI Reborn ini, saya pengen Warkop itu terus dikenang sepanjang masa.
Oke. Mas Tora silakan.
Serius loh, Mas, ini.
Apa tadi pertanyaannya?
Wah, Warkop itu kalau saya kayak manual ya.
Manual book gitu.
Buku panduan saya waktu saya pernah bekerja di gedung ini.
Kayaknya ini saya mau minta izin dulu sama Om Indro.
Om, saya kan sebagai mewakili penonton film Indonesia mau lihat kan apakah nostalgianya dapat apa nggak.
Boleh diminta contohin nggak, Om?
Kira-kira dialog dari mereka bertiga.
Kalau.
Boleh, Om.
iya makiannya kasino boleh
Kayak dasar monyet bau, kadal bintit, muka gepeng, kecoa bunting, babi ngepet, dinosaurus, brontosaurus, kirik. Baik.
Terima kasih teman-teman.
Ini berarti tanggal berapa kira-kira kita akan lihat di layar bioskop?
delapan september ya
Idul Adha berarti ya.
Part 2-nya udah bisa dibocorin kapan kira-kira akan ada?
sepuluh hari lebih lagi
sepuluh hari lebih lagi
Langsung nyambung, nggak dengerin.
Pokoknya ditunggu aja kita.
Itulah obrolan saya bersama dengan para pemain dari Warkop DKI Reborn, Jangkrik Boss Part 1.
Kembali ke Anda, Tiffany Raitama di studio.